Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Sport.
Pemenang Olimpiade Eropa Barcelona 1992, Susi Susanti dan Alan Budi Kusuma.
Merasakan sensasi bermain bulu tangkis di atas ketinggian 17.500 kaki.
Menggunakan pesawat Hercules C-130 milik TNI Angkatan Udara.
Berangkat dari Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Menuju Pangkalan Udara Adi Sumarmo.
Susi Susanti dan Alan Budi Kusuma bermain bulu tangkis di pesawat Hercules.
Selama kurang lebih 40 menit.
Pengalaman pertama pengantin bulu tangkis ini terjadi dalam kegiatan.
Yang diselenggarakan TNI Angkatan Udara pada hari Rabu 3 Juli 2019.
Tadi pengalaman yang luar biasa ya di saat saya bisa bermain bulu tangkis.
Di atas pesawat, di atas ketinggian 17.000 kaki kalau nggak salah.
Jadi betul-betul berbeda sekali.
Kalau biasanya di lapangan atau di darat ya, kita kan lebih stabil.
Kalau di atas tuh ya ada goyangan, lalu juga oksigen juga tipis ya.
Jadi kita juga harus jaga keseimbangan badan juga.
Otomatis pasti jauh lebih susah, tapi ini satu penghargaan.
Dan betul-betul pengalaman luar biasa sekali buat kami berdua khususnya.
Seperti bernostalgia pada masa kejayaannya dahulu.
Susi Susanti dan Alan Budikusuma sangat senang bisa mendapatkan kesempatan tersebut.
Hal ini bisa memacu semangat kepada anak muda agar terus berprestasi.
Ini sejalan dengan harapan Kepala Staf Angkatan Udara, Marsekal Yuyu Sutisna.
Beliau-beliau itu adalah orang-orang yang sudah berprestasi di bidang olahraga.
Itu kita role modelnya adalah.
Itulah kira-kira beliau-beliau yang berprestasi untuk menyemangati mereka.
Kalau beliau berdua itu bisa berprestasi pada masanya.
Mereka ini harus berprestasi juga dalam bidang teknologi pada saat ini.
Dan mereka harus lebih, hanya untuk menyemangati lah untuk mereka ya. Itu.
Kesempatan bermain dari atas ketinggian ini merupakan hadiah.
Dari TNI Angkatan Udara.
Kepada pasangan Susi Susanti dan Alan Budi Kusuma.
Yang 27 tahun lalu membawa nama baik Indonesia di kancah internasional.
Kegiatan tersebut diharapkan menginspirasi anak muda.
Bisa terus mengembangkan diri dan menggali potensi.
Untuk diri sendiri dan kemajuan bangsa.